Anda masih bersama kami di After 10.
Puluhan ribu anggota pengamanan adat Bali atau Pecalang.
Siap membantu mengamankan wilayah Bali.
Saat Raja Salman bin Abdul Aziz Al Saud berlibur.
Para pecalang ini akan mengamankan wilayah masing-masing desa Pekraman.
Termasuk objek wisata yang akan dikunjungi raja beserta keluarga kerajaan.
Anggota pecalang di seluruh Bali saat ini sedikitnya berjumlah 44.000 orang.
Anggota pecalang tersebut berasal dari 1.488 desa pekraman yang ada di seluruh Bali.
Pemerintah Provinsi Bali meminta pecalang seluruh Bali menyiapkan diri.
Guna membantu mengamankan seluruh wilayah di Bali.
Selama Raja Salman berlibur di Pulau Dewata.
Terutama desa Pekraman yang dilalui rombongan.
Serta desa tempat objek-objek wisata yang menjadi tujuan keluarga kerajaan berlibur.
Dan untuk mengetahui informasi lebih lengkap, sudah ada Inyoman Wiryadinata dari Bali.
Selamat pagi, Blih Nyoman.
Bisa diceritakan ke kita bagaimana keadaan situasi di Bali saat ini?
Menyambut kedatangan Raja Salman nantinya, pengamanannya juga di sana seperti apa, Bli Nyoman?
Iya, Sheryl dan Joy, saat ini saya tengah berada di salah satu hotel yang di booking.
Yang nanti akan menjadi tempat.
Keluarga raja untuk menginap di kawasan Nusa Dua.
Dan memang persiapan untuk bandara memang sudah mungkin sudah 100% artinya.
Permintaan untuk 6 pesawat juga sudah dibuat dan sudah selesai dibuat.
Tinggal menunggu Presiden dan rombongan datang pada tanggal 4 Maret nanti.
Termasuk juga persiapan hotel.
Sejak tanggal 28 kemarin, salah satu hotel di Pantai Geger sudah disterilisasi oleh pihak keamanan.
Jadi ada satu hotel yang memang sudah di booking secara penuh.
Nanti akan menjadi tempat raja dan keluarga raja menginap.
Ada 123 kamar hotel di sana.
Ada juga beberapa villa dengan harga 36 juta.
Termasuk juga ada beberapa residen dengan harga sekitar 73 juta semalam.
Dan ini sudah di booking dan tidak boleh lagi orang lain dan sudah steril.
Termasuk juga ada 4 hotel yang akan menjadi tempat menginap.
Memang akan menjadi tempat mereka menginap.
Dan untuk bagaimana nanti mereka melakukan perjalanan juga sudah disiapkan.
Ada 380 kendaraan mewah.
Baik jenis sedan Mercy maupun jenis Alphard yang sudah sejak tadi pagi sudah bersiap.
Apel untuk pembagian ke mana saja mereka akan menjemput atau di daerah mana saja mereka akan ditempatkan.
Karena ada 4 hotel.
Jadi 380.
Kendaraan ini sudah dibagi-bagi tadi pagi untuk menyambut kedatangan Raja Salman sendiri.
Sedangkan untuk Raja Salman sendiri memang kendaraannya ada tiga yang sudah dipersiapkan di Bandara Igusti Ngurah Rai.
Tipe S-Class Maybach yang sudah anti peluru dan anti peledak ini sudah siap di bandara menyambut tempat-tempat atau menyambut kedatangan Raja Salman ini.
Nah, untuk mengetahui obyek wisata mana saja sih
Karena sampai saat ini saya juga belum mengetahui objek wisata mana saja yang akan dikunjungi raja dan keluarga.
Bersama saya sudah
Hadir Bapak Kepala Dinas Pariwisata Bali, Bapak Agung.
Yuniarta Putra, Pak ya. Pak, boleh dong bocorannya sedikit ke mana aja sih Pak rencananya beliau akan berlibur selama 6 hari di Bali?
Ya, artinya gini, kita juga belum mengetahui secara pasti ke mana-kemana mereka akan melakukan.
Tapi akan tetapi semua destinasi telah kita siapkan dalam rangka kunjungan Raja Arab Saudi ini.
Jadi artinya semua.
Kesiapan destinasi itu sudah siap untuk menerima.
Karena ini jumlahnya begitu banyak, tentu ini tidak sekaligus mereka akan datang secara bersama-sama.
Ini akan terpecah karena agar tidak memacetkan jalan lah.
Pak, kalau dari pengalaman wisatawan Timur Tengah, Pak, apa saja yang mereka inginkan sebenarnya?
Atau obyek wisata mana saja sih yang warga Timur Tengah inginkan kalau mereka berkunjung, Pak?
Ya, mungkin beliau akan lebih banyak.
Ke arah daerah pegunungan-pegunungan ya.
Karena kalau di daerahnya sendiri itu kan sudah daerah apa namanya daerah panas.
Tentu dia akan mencari yang sedikit udaranya lebih dingin.
Pak, kalau secara ekonomi, Pak, apa saja sih yang diuntungkan dengan kedatangan raja beserta rombongan yang demikian banyak?
Atau sudah ada rencana investasi nggak di Bali dari warga Timur Tengah ini atau wisatawan Timur Tengah?
Ya, ini artinya sebuah promosi bagi Bali untuk di Saudi Arabia dan.
Sekitarnya, ada Bahrain, ada Dubai dan sebagainya.
Ini adalah sebuah promosi yang kepada Bali karena ini beliau baru pertama kali datang ke Bali.
Harapan kami bahwa ini bisa nantinya berdampak kepada masyarakatnya Saudi sendiri dan juga masyarakat dari negara-negara tetangganya itu untuk bisa datang ke Bali.
Memang sekarang ini masih kecil.
Harapan kita kunjungan beliau ini datang ke.
Bali ini bisa berdampak pada promosi dan dampak ekonomi terhadap perekonomian pada masyarakat Bali. Kita bisa lihat ya, tadinya rental mobil, udah gitu hotel ini berjalan juga, restoran juga, destinasi juga, semua akan kecipratan.
Nah, ini yang dampak terhadap masyarakat Bali sendiri.
Terima kasih banyak, Pak Ageng.
Ya, Sheryl, kalau kita bisa bilang, Sheryl dan Joy, kalau bisa kita bilang.
Wisatawan dari Timur Tengah adalah wisatawan yang royal.
Artinya data yang saya dapatkan, mereka bisa dalam sehari bisa berbelanja 150 dolar dalam sehari.
Dan mereka juga menginapnya biasanya memilih hotel-hotel bintang 5.
Dan ini yang diharapkan kalau di Indonesia sendiri kedatangan wisatawan Timur Tengah hanya 200 ribu per tahun dan Bali pada akhir tahun 2016 sudah kedatangan sekitar 48 ribu wisatawan dari Timur Tengah.
Kita harapkan dengan kedatangan Raja Salman beserta.
Juga akan membuat Bali lebih menggeliat secara ekonomi.
Sheryl dan Joy.
Baik, Bli Nyoman, selain dari pengamanan, saya ingin bertanya bagaimana reaksi dari warga Bali sendiri jelang kedatangan Raja Salman.
Iya, Joy dan Cheryl.
Tadi saya sempat berbincang dengan beberapa pengelola objek wisata, termasuk juga pedagang-pedagang yang ada di sekitar pantai yang ada di Nusa.
Dua tempat rombongan akan menginap.
Termasuk juga salah satu wisatawan dari Australia yang menyatakan mereka tidak keberatan.
Misalnya ditutup sementara, artinya beberapa saat saja pantai ketika Raja Salman menikmati pantai, pantai ditutup sementara, mereka tidak keberatan.
Mereka juga menyambut Raja Salman dan rombongan untuk menikmati, biar bisa menikmati.
Karena mereka juga berharap pasca kedatangan Raja Salman ini akan ada semacam investasi yang justru akan membuat Bali lebih meningkat secara ekonomi.
Dan memang kalau dari informasi yang saya dapatkan dari pengamanan, baik dari kepolisian.
Dan TNI dinyatakan bahwa nanti pada saat Raja menikmati objek-objek wisata akan ditutup sementara saja.
Artinya ketika misalnya Raja Salman akan menikmati pantai mungkin sekitar 20 menit, 20 menit itu sajalah yang akan ditutup.
Pasca itu, pantai akan kembali bisa digunakan oleh wisatawan termasuk juga warga Bali sendiri.
Ya, Bli Nyoman, terima kasih atas laporan Anda langsung dari Nusa Dua, Bali.